Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais menyatakan sikap tetap menjadi oposisi pemerintah.
Amin setuju jika rekonsiliasi dilakukan untuk merajut kembali persatuan NKRI, bukan semata-mata untuk bagi-bagi kursi.
Bertempat di kantor DPP PAN, Amin Rais menyatakan sikap tersebut untuk menanggapi pertemuan Presiden terpilih Jokowi dengan Prabowo Subianto Sabtu lalu.
Amin Rais menyatakan sikap bahwa PAN akan tetap menjadi oposisi yang akan mengawasi pemerintahan Joko Widodo dalam 5 tahun ke depan.
Bangsa utuh nggak boleh pecah, saya 1000% lah. Saya setuju, mbahnya setuju. Ya. Tetapi rekonsiliasi itu jangan sampai diwujudkan menjadi bagi-bagi kursi. Karena apa gunanya dulu bertanding ya, ada dua pasangan capres-cawapres itu, ujung-ujungnya kemudian lantas bagi-bagi ya.
Jadi ini saya kira yang indah.
Mengapa? Kalau demokrasi tanpa oposisi itu namanya demokrasi bohong-bohongan. Ya.
Jadi demokrasi bodong ya, buang demokrasi kok nggak ada oposisi.